Senin 3 Juni 2019, data hingga Senin sekitar pukul 11 siang, jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta mencapai 42.000 penumpang dengan 280 penerbangan.
Angka ini masih terus berjalan, namun memang berangsur menurun sejak puncak arus mudik pada 1 Juni 2019 yang mencapai sekitar 186.458 penumpang.
Berdasarkan data yang didapat dari pengelola bandara yakni Angkasa Pura II, terjadi penurunan jumlah pemudik yang menggunakan pesawat jika dibandingkan dengan tahun 2018 lalu, yakni sekitar 120 ribu penumpang.
Hartono selaku Deputi Eksekutif General Manager of Airport.
Bandara Soetta mengatakan hal ini diduga karena peralihan pemilihan mode transportasi yang dipilih masyarakat.
Namun di sisi lain, pemudik juga mengeluhkan harga tiket yang cukup mahal jika dibandingkan hari biasanya. Kita.
Mengalami sedikit penurunan memang kita akui. Angka penurunannya berkisar antara 7-8%. Ya. Jadi karena periode angkutan Lebaran ini masih panjang.
Masih sampai dengan tanggal 13 Juni.
Kami masih optimis kalau pertumbuhan penumpang bisa sampai 3-5.
Mungkin karena kita udah mau terakhir kayaknya sepi hari ini.